Potongan lirik lagu tadi sangat menggambarkan betapa nikmatnya jalan-jalan ya.
Eits, tapi kalau jalan-jalan tanpa makan-makan enak, rasanya kurang nggak sih?
Yuk, sekarang kita jalan-jalan sambil makan yuk.
Jalan-jalan di pinggir kota dulu aja ya.
Sambil nikmati sejumlah jajanan kaki lima yang rasanya tak kalah dari hotel bintang 5.
Salah satunya yakni sate padang legendaris di Pasar Santa Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Baru dibuka saja, kuliner kaki lima yang berdiri sejak 1986 ini sudah ramai pengunjung.
Pertama kali ke sini, tapi setelah nyobain sih emang rasanya ya enak dan bumbunya itu kental banget.
Kalau yang lain tuh cair, ini emang kental.
Terus kedua dia ada usus, ada daging, ada lidah.
Nah, itu yang memang favorit.
Untuk seporsi sate Padang dengan atau tanpa ketupat dibanderol dengan harga Rp30.000.
Dibuka mulai dari pukul 3 sore hingga 11 malam.
Tempat ini bisa menjual lebih dari 8.000 tusuk sate saat akhir pekan.
Satenya ada beberapa variasi, ada lidah, jantung, daging, hingga usus sapi.
Tapi kita juga bisa pesan yang campur seperti ini.
Dari kuahnya sih terlihat kental banget ya, kita cobain ya.
Kuah kentalnya sangat terasa.
Rasa kaya rempah-rempah.
Bumbunya juga meresap hingga ke daging sehingga membuat semakin gurih dan pedas.
Kita jalan-jalan lagi ya, masih di daerah Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Ada pula kuliner kaki lima legendaris lainnya sejak tahun 80-an.
Yakni gulai tikungan atau dikenal juga dengan gultik.
Makanan ini dijajakan di sepanjang trotoar.
Tikungan tajam Mahakam Blok M dari mulai pukul 4 sore hingga 2 dini hari.
Hanya dengan membayar Rp10.000 saja, kita sudah bisa menikmati seporsi gulai sapi.
Penyajiannya cukup sederhana.
Gulai dengan kuah santan disiram di atas sepiring nasi dan ditaburkan bawang goreng juga kerupuk.
Salah satu penjual gulai tikungan Tondo mengaku dalam sehari bisa laku hingga lebih dari 100 porsi.
Setelah makan yang gurih-gurih, saatnya kita berburu makan yang manis.
Sekarang saya sudah berada di Pasar Lama.
Tangerang untuk mencoba salah satu dessert yang sedang viral namanya souffle pancake.
Dijualnya juga sama di kaki lima dan pengunjungnya bisa rela mengantri seperti ini.
Selain yang legendaris, ada pula kuliner kaki lima yang kekinian, yaitu Japanese Souffle Pancake.
Untuk memesannya saja, kita sampai perlu mengambil nomor antrian.
Namun, para pengunjung tetap rela mengantri.
Cukup lama. Untuk satu porsi isi dua pancake dijual seharga Rp25.000 dengan rasa yang
Bervariasi. Saya mencoba rasa yang paling favorit, yakni brulee dan tiramisu. Dessert ini terbuat dari
Telur dan terigu. Putih telur yang melimpah membuat teksturnya lembut dan kenyal. Souffle kaki lima ini.
Bisa terjual 500 porsi perharinya. Coba untuk buka Japanese Souffle Pancake dengan konsep kaki.
Sehingga semua orang bisa mencoba. Menurut pengamat kuliner Fadli Rahman, suatu kuliner bisa
Disebut legendaris karena mampu bertahan dari generasi ke generasi dengan cita rasa yang
Konsisten dan masih tetap disukai masyarakat. Dan sifat dari makanan legendaris ini bisa bertahan.
Karena memang dia dijajakan, terus kemudian lebih sebagai makanan atau sebagai street food ya.
Makanan jajanan yang bisa ditemukan di mana pun. Selain itu, menurut pengamat kuliner Jane, kuliner
Kekinian dapat dengan mudah viral karena masyarakat cenderung mudah ikut-ikutan mencoba hal baru.
Terutama dengan adanya media sosial. Dagangan kaki lima, tapi kan makanan kekinian gitu ya. Itu.
Tuh begitu masuk medsos viral biasanya tuh dia langsung terkenal, langsung booming, langsung antri.
Jadi, harga kuliner yang relatif murah dan walau hanya dijajakan di pinggir jalan.
Namun karena rasa yang tak kalah enak dengan kuliner restoran, berbagai kuliner kaki lima ini dapat terus bertahan. Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Tim Liputan CNN Indonesia.